Walaupun baru akan berlangsung tahun depan, Pilgub DKI Jakarta 2017 akan diramaikan dengan nama-nama bakal calon gubernur.
Salah satunya Abraham Lunggana atau yang biasa disapa sebagai Haji Lulung.
Tetapi sejumlah persoalan masih mengganjal pencalonannya.
Pilkada 2017 walaupun masih setahun ke depan, namun nama-nama yang akan digadangkan untuk mencalonkan diri menjadi bakal calon gubernur sudah mulai bermunculan.
Salah satunya saat ini saya sedang bersama Bapak Abraham Lunggana atau yang biasa kita sapa Pak Haji Lulung.
Yang sekarang sedang berada di Pasar Metro Tanah Abang ya Pak Haji Lulung ya.
Assalamualaikum, selamat pagi Pak.
Sedang ada kegiatan apa di sini, Pak?
Ya, ini seperti biasa karena memang cikal bakal saya di sini bekerja, dan kalau waktu hari Jumat tuh saya suka turun kemari.
Ya, ini Blok A tadi salah satunya di Metro ya.
Ini Blok A. Dan seperti biasalah kita sapa, kita tanya hari ini ramai atau enggak.
Karena memang kalau situasi pasar kan harus ditanya kepada pedagang, ramai atau tidak.
Sebagai salah satu nama yang masuk bursa calon gubernur Jakarta, kegiatan menyapa warga memang mesti dilakukan Abraham Lunggana atau Haji Lulung.
Pencalonan itu sendiri masih terganjal sejumlah hal.
Pertama, presentase P3 di DPRD hanya 10 kursi yang tentu kurang untuk persyaratan pengusungan calon.
Pembentukan koalisi tentu.
Menjadi hal yang sama pentingnya karena minimal butuh 20% atau 22 kursi untuk bisa mendaftarkan calon sendiri.
Haji Lulung pun harus berkomunikasi dengan fraksi lain.
Saya sudah koordinasi kepada seluruh teman-teman stakeholder, para partai politik, dan sering bertemu ya.
Bahkan perorangan juga saya bertemu dengan Boy Sadikin sebagai ketua.
PDIP Perjuangan di DKI Jakarta.
Mereka sama-sama lah, positif mereka.
Masalah lain adalah perpecahan di tubuh P3 karena ada kubu Djan Faridz yang versi Muktamar Jakarta dan mendukung pencalonannya dan kubu Romahurmuziy versi Muktamar Surabaya.
Kabar baik bagi Haji Lulung, anggota fraksi P3 kubu Romahurmuziy Asrul Sani berpendapat bahwa pencalonannya.
Adalah hal wajar dan tidak akan serta-merta dihalangi oleh kubu Romi.
Pak Haji Lulung ini kan baik di bawah Muktamar Bandung maupun Muktamar Jakarta ini kan ketua DPW DKI ya.
Tentu memang punya peluang untuk dicalonkan.
Jadi meskipun beliau itu ada di kubunya Pak Jan.
Tentu kami tidak boleh juga melihat yang di kubu sebelah bahwa.
Karena ada di kubunya Pak Jan Farid, maka pintunya kita tutup.
Fokus.
Saat ini tertuju pada tercapainya islah untuk terpadunya kembali badan partai.
Baru setelah itu akan dibentuk tim untuk memproyeksikan sepak terjang P3 dalam Pilkada 2017 mendatang. Mutia Wiro Sastro, Jakarta.